Bapak mau ke mana, Pak?
Ya udah pasti saya pakai celana.
Bapak mau ke mana?
Eh, jangan bentak-bentak dong.
Pak, Pak, Pak.
Pak, Pak, Pak, maaf, Pak.
Bapak belum bayar.
Sopir taksi, Pak.
Mama ke warung lama banget.
Ini lu potongnya jangan kayak gitu.
Potong tuh harus pas, harus sama.
Ini apaan? Ada besar, ada kecil.
Ini tuh namanya seni.
Ada yang panjang, ada yang pendek.
Kalau lo mau persis, suruh robot aja.
Nanti dede bayinya mandinya di mana?
Ya di kamar mandi lah, Dek.
Kayak kamu dulu.
Ya, susah dong.
Kenapa nggak di luar aja?
Ya bisa, nanti ditanyain mama ya.
Berdua kalau mandi di kamar mandi bisa.
Sekarang kan beda, Kak.
Kakak buatin kamar mandi baru ya.
itu udah berhenti
Nanti mandinya pas Indri udah berangkat ke sekolah.
Waktu kita udah gak di rumah.
Lo inget ya.
Gua mah mandinya cepet.
Lu tuh yang lama.
Daki lu banyak.
Bercanda lu ngeri ah.
Ntar ya, Bu, kembali.
Puput, Pak Haji.
Baru aja saya mau ke rumah ibu loh.
Beb, aku di sini aja yuk.
Sekalian tak antar ya, Bu.
Nggak usah, Pak.
Iya, Beb, nggak usah.
Beb langsung ke kantor aja ya.
Pulangnya aku jemput ya, Beb.
Mari, Bu. Assalamualaikum. Mari, Pak.
Habis beli apa, Bu?
Wah, akrab banget.
Berduaan terus ke mana-mana.
Daripada jalan sendirian.
Jangan-jangan ada apa-apanya nih.
Maksudnya ada apa-apa apa ya?
Ya, apa kayak gitu.
Namanya juga nebak-nebak kan.
eh bu put
Bu Puput dimanfaatin terus.
Sekarang udah dapet mobil kan?
Supaya nanti kalau ngelahirin.
Jagoan Uni tuh.
Di warung sayur.
Ngomongnya mau berantem.
Kayak yang iya aja.
Mida malah disuruh nyampein ke Pomina.
Bagus tuh Mida.
Nggak jadi berantem.
Selamat siang, Pak. Iya, saya udah kesiangan.
Udah lama bawa taksi deh? Baru beberapa hari, Pak. Udah lama ya? Baru beberapa hari, Pak. Sabtu.
Ini kan bukan hari Sabtu. Apa di HP kamu nggak ada petunjuk harinya?
Ada, Pak. Oh, kalau gitu mending ganti HP baru, cari yang ada petunjuk harinya.
Lu serius mau bikin kamar mandi? Bangunnya di mana? Sebelah udah jadi garasi. Ya di kamar kita.
Gua yang bangun, duit-duit gua, terserah gua dong. Lu motong begini aja lama, mesti gue yang lanjutin.
Kita masih buru-buru ngomong. Ini tuh nggak bisa ditunda, harus diomongin. Iya, gue tahu. Cuman kan harus dipikirin dulu.
Di sini yang bisa disogok tuh cuman lu.
Semua orang di muka bumi ini.
Kalau dibeliin sesuatu, dia pasti seneng.
Nah, kalau udah seneng, kita ngomong deh.
Lo gak denger tadi?
Dia ngomong kalau HP-nya itu kurang bagus kalau buat ngerekam video.
Oke, kalau gitu kita beliin HP baru.
Kalau kita beliin handphone.
Dia pasti nerimanya bakal biasa-biasa aja.
Oke. Kalau gitu kita patungan.
Kan gue udah patungan ide.
Jadi gimana, Bu? Udah ketahuan belum jenis kelaminnya?
Sepasang laki perempuan.
Wah, senengnya, bahagianya yo jadi Bu Aminah.
Tapi Bu, jangan sampai Indri tahu dulu.
Loh, memangnya kenapa, Bu?
Sepertinya Indri belum siap punya adik perempuan.
Wah, bagus kalau begitu, Bu.
Jadi nanti anak perempuannya saya aja yang rawat.
Ayo masuk ya, Bu.
Dek, saya mau turun di sini aja.
Ini tujuan Bapak masih jauh, Pak?
Udah di sini aja.
Bapak mau ke mana, Pak?
Ya udah pasti saya pakai celana.
Bapak mau ke mana?
Eh, jangan bentak-bentak dong.
Pak, Pak, Pak.
Pak, Pak, Pak, maaf, Pak.
Bapak belum bayar.
Sopir taksi, Pak.
Ah, udah, jangan ganggu saya mau pulang.